Ma, aku berangkat kerja dulu ya.
Iya, kamu nanti pulangnya jangan malem-malem.
Kan kamu mau buka puasa bareng mama, ya.
yaudah kalau gitu
Oh iya, Kiki kemarin itu ikut ujian perguruan tinggi.
Pasti sekarang udah ada.
Cuma gara-gara salah ngitung kandang.
Jahat banget sih ini.
Kan paling salah cuma satu.
Kenapa nggak dilulusin sih?
Ibu.
Mama.
Gimana dong ini?
Kalau Kiki nggak lulus ini.
Tante Mayang pasti pengen tahu hasil tesnya Kiki.
Halo Ki, selamat pagi.
Udah keluar belum?
Memang Kiki tidak bisa memantaskan diri untuk Mas Randy.
Udah dimatiin.
Elah, kasian Kiki.
Ternyata dia ndak lulus ujian masuk.
Ya Allah, kasihan banget Ayang Kiki nggak lulus.
Jalan-jalan ke Cimanggi.
Beli paya yang masih muda.
Melihat Ayang Kiki menangis, hati Uya jadi nggak tega.
Apa yang bisa Uya lakuin buat menghibur hati Ayang Kiki?
Kangen sama papa.
Iya, Mama kok pagi sekali pulang ya?
Iya, tadi itu abis sahur mama langsung berangkat.
Biar bisa cepet ketemu.
Udah pulang, Ma?
Gimana ukurannya, Ma?
Aduh, Mama seneng banget soalnya ketemu temen-temen kuliah.
Jadi cerita macem-macem dari yang dulu sampai sekarang.
Seru. Di sini juga nggak kalah seru, Ma.
Oh ya, kenapa?
Rena datang ke sini.
Oh iya, Rena datang ke sini.
Pokoknya suasananya rame sekali.
Tapi Papa seneng.
Seneng kan?
No, kapan-kapan kamu ajak Rena ke sini lagi ya.
Kayaknya kalau sekarang sekarang ini, Pak, agak susah.
Sekarang kan Al udah balik ke rumah.
Sepertinya Al nggak suka kalau Rena main ke sini, Pak.
Kayaknya Mbak Andin juga kurang suka kita dateng.
Terus kita kayak diusir gitu ya kemarin, sayang.
Hah? Kok bisa diusir?
Ya jadi gini kan kemarin itu Al baru pulang.
Dari rumah sakit, terus kita datang.
Terus kita disuruh pergi.
Kok gitu sih, Pa?
Gak usah diambil hati ya.
Mungkin Andin tuh lagi panik.
Suaminya sakit sampai seperti itu parahnya.
Ya tapi Pak, seharusnya juga nggak diusir begitu dong, ya kan?
Gak apa-apa. Mungkin bener apa yang papa bilang tadi.
Yaudahlah, kamu berangkat kerja.
selamat ya pak
kamu berhati hati sayang ya
aku berangkat kerja ya
aku berangkat kerja ya
Aku berangkat kerja ya.
Hati-hati ya. Ya.
kamu berangkat kerja ya
Ada paket buat Ibu.
Kan kemarin Ibu bilang.
Semua paket buat ibu biar saya yang terima.
Paket apa ya?
bersih ya bu
paket apaan ya

kamu seterusnya ngak ndi

kamu nyantai nang

Pa, pokoknya kapan-kapan Papa mesti ikut loh.
Tempatnya enak banget.
Aduh, itu gunung-gunungnya langsung di depan.
Pokoknya seger, Ma ya.
Habis belanja-belanja baru.
Oh, tapi paketnya bukan dari orang yang gak jelas yang pernah kirimin kamu paket itu kan?
Bukan koma.
Aku ke kamar dulu ya.
Mama makin nanya-nanya segala lagi.
Gue aja nggak tahu ini paket dari mana, isinya apa.
Dari siapa sih?
Siapa coba yang ngirim ke gue?
Gue harus buang nih.
Silahkan turun, ibu dokter yang cantik.